Nanti kalau perlu apa-apa jangan lupa.
Tiara manis, Tiara cantik belum datang.
Benar, bagaimana nasib Tiara?
Apa dia akan kehilangan ibunya selamanya?
Intan mana ya?
Kok jam segini belum berangkat sekolah sih?
Nemuin Intan. Sayang, sepatu kamu kotor banget. Bentar ya, Mama bersihin sebentar. Iya.
Tebak siapa ini? Aduh, siapa sih ini? Tebak siapa ini? Gak.
Om Mirza, Jahil. Ah, berangkat ya? Ya Om. Loh, Om Mirza kok nggak pernah ke rumah Intan lagi?
Iya, Om Mirza sibuk. Ini juga karena pengen ketemu sama Intan aja.
Kangen ya sama Intan. Kangen gak ya?
Iya deh, Om Mirza kangen sama anak yang lucu, gemes tapi nyebelin.
Ih, Om Mirza mah. Bercanda, bercanda. Nanti kalau perlu apa jangan lupa. Telepon.
Nanti kalau perlu apa jangan lupa. Telepon.
Tiara manis, Tiara cantik belum datang. Belum, Ma.
Mama bersihin ya sepatunya. Iya, Ma.
Sayang? Ya. Ini tas kamu penuh banget, tumben. Bawa apa aja?
Cabut. Iya, Pak. Masukin ke mobil.
Bawa apa aja itu? Itu, Pak, Tiara bawa buku cerita buat dikasih ke Intan, Pak. Soalnya mamanya Intan.
makasih makasih makasi ku hintan bu are you guys tiga puluh you make a hundred bucks a month

Buat Tiara, Tiara rekam pakai HP-nya Tiara, Pa. Jadi sebelum tidur, Tiara bisa dengerin deh.
Oh, jadi semalam Tiara dengerin suara rekaman mamanya Intan. Kasihan Tiara, sampai seperti
Itu dia. Karena memang selama ini nggak pernah merasakan dibacakan dongeng sama ibunya.
Papa janji ya sama Tiara, jangan kayak papanya Intan.
Intan gak punya apa-apa. Intan ditinggalin sama papanya waktu dia masih kecil, Pa.
Karena mamanya Intan sakit.
Seperti itu kan nasibnya Intan. Dia ditinggalkan ayahnya gara-gara ibunya sakit. Kenapa ayahnya
Intan sama seperti aku dulu. Aku mengusir Naila karena aku menuduh dia selingkuh. Dan sekarang.
Tiara yang jadi korbannya. Papa janji ya sama Tiara.
Ya. Papa janji Papa gak akan ninggalin kamu.
Makasih ya, Pak.
Non Tiara berangkat sekarang, Pak. Ya.
Ah, Tiara berangkat dulu ya. Ya, teteh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa janji ya sama Tiara, jangan kayak papanya Intan.

Kelihatannya tas kamu berat banget.
Iya nih, aku bawa buku-buku dongeng.
wah banyak banget

Tahu nggak? Aku tuh pengen banget mama kamu bacain lagi dongeng ke aku.
Pasti mama aku seneng banget.
Yaudah yuk kita masuk, nanti telat lagi.
Yuk ya, Tiara.
Beli dong.
Yang mana?
Ini kamu 3.000 ya.
Gorengan mau beli?
Ini.
Beli dong, beli dong.

nih aku belum komen itu
Benar kan kata aku, kalau kamu jualin ke kelas-kelas, pasti jualan kamu cepet habis deh. Benar.
Apa kata kamu, Tiara? Yaudah yuk. Karena gorengan kamu laku, kita tos dulu yuk.
Ih. Yaudah yuk masuk. Oke.
Aku khawatir sama Mas Ardi. Dari tadi kelihatannya dia melamun dan seperti banyak pikiran. Aku harus
Tanya ada apa?
Mas, boleh aku masuk? Ya.
Ya. Mas Ardi, Mas Ardi kenapa sih? Ngurung diri aja di kamar. Kelihatan loh Mas Ardi tuh lagi banyak
Pikiran, gak mau makan lagi.
Kenapa sih, Mas? Cerita sama ya.
Tadi pagi Tiara cerita sama Mas.
Dia cerita soal mamanya Intan.
Mamanya Intan ditinggal sama suaminya karena dia sakit.
Tiara minta aku janji supaya aku gak akan ngelakuin seperti apa yang dilakuin sama papanya.
Intan. Mas, kalau aja kamu tahu yang dibicarakan Tiara itu kamu, Mas.
Suami mamanya Intan itu kamu.
Tahu kan, Dek?
Mas itu sebenarnya sama aja sama papanya Intan.
Usir Naila dari rumah ini.
Karena Mas nggak bisa nerima kenyataan dia udah hamil oleh laki-laki lain.
Padahal Mas tahu.
Mas tahu persis.
Naila gak salah.
Naila diperkosa, Dek.
Naila masih mau maafin Mas.
Terlambat kalau minta maaf sama Naila sekarang.
Mas harus ingat satu hal.
Gak ada kata telat untuk meminta maaf.
Benar-benar Ardi dan Maya itu sama saja.
Sampai jumpa.